Pemirsa, untuk meningkatkan potensi atlet Timika Papua, PT Freeport Indonesia memberikan pelatihan dan dukungan bagi potensi atlet lokal agar bisa berprestasi hingga ke internasional.
Kita bicara mengenai salah satu sport komplek termegah yang ada di kota Mimika di Timika, Papua.
Ini merupakan Mimika Sport Complex, merupakan kawah candra dimuka bagi para atlet lokal untuk bisa berprestasi tidak hanya di Papua tapi juga skala internasional.
Di sini ada fasilitas-fasilitas pendukung yang sangat menarik yang disediakan oleh PT Freeport Indonesia.
Dan saat ini saya bersama Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Bapak Tony Wenas.
Bapak, selamat sore.
Tadi saya lihat Bapak, salam olahraga.
Tadi saya lihat tuh aktivitasnya full banget.
Atlet-atletnya semangat ya.
Bisa Bapak ceritakan sebenarnya aktivitas dan
Infrastruktur ini memang diperuntukkan untuk para atlet lokal di Papua atau seperti apa ini, Pak?
Jadi memang kita membangun fasilitas ini, yaitu stadion atletik, ada stadion indoornya juga, stadion basket, voli, dan indoor stadium.
Dan juga ada beberapa training track lainnya dan juga bisa digunakan untuk sepak bola juga.
Itu adalah memang bagian dari komitmen kita, bagian dari program pendidikan kita, program CSR di bidang pendidikan yang termasuk juga olahraga.
Dan
Ini kan gayung bersambut dengan harapan Pak Presiden juga untuk bisa didirikan sekolah sepak bola di Papua.
Kan udah punya fasilitas seperti ini.
Jadi memang kita gayung bersambut, jadi kita dirikanlah Papua Football Academy.
Karena anak-anak Papua ini punya talenta-talenta fisik yang di atas rata-rata nasional.
Jadi sayang kalau seandainya tidak digembleng.
Sehingga ini dijadi Papua Football Academy juga berbasis di sini.
Dan juga untuk atletik.
Kita bicara dengan Pak Luhut sebagai Ketua Umum PASI.
Pak Luhut berharap, oh ini dijadikan aja pusat pelatihan atletik untuk Indonesia Timur.
Oh, dengan segala senang hati, Pak.
Jadi kita dukung juga dan mereka tinggal di asrama di sini ya.
Di sini ada perumahan atlet lah ya, wisma atlet yang bisa muat 100 orang.
Jadi anak-anak tim PFA ini ada 30 orang.
Itu under 14, sekitar 14-15 tahun.
Itu mereka tinggal di sini, Pak.
Jadi dari pagi bangun jam 5 pagi kita kasih beri.
Makanan yang cukup dan juga homeschooling buat mereka.
Sehingga mereka juga secara akademis juga bisa catch up lah gitu.
Dan ini contoh juga yang atletik ya.
Itu yang peraih medali perak di Filipina itu dari sini, Pak.
Untuk lempar lembing sama untuk sprint.
Ya Pak, ini harapan ke depannya dengan fasilitas infrastruktur sebagus ini.
Kemudian juga pelatihan yang sangat mumpuni dengan segala macam support dari PT Freeport Indonesia.
Apa nih Pak ke depan buat atlet-atlet Papua khususnya Pak? Ya.
Jadi harapannya adalah supaya atlet Papua ini bisa lebih lagi berprestasi.
Di masa yang lalu kan banyak sekali atlet Papua yang berprestasi di internasional.
Bahkannya ada Yohanes Auri, ada juga atletik-atletik yang lainnya.
Atlet-atlet atletik ya yang juga berjaya di masanya dan sayang.
Sehingga ini fasilitas kalau bisa dimanfaatkan sebaik mungkin.
Dan kami dari PT Freeport Indonesia terus mendukunglah kegiatan.
Olahraga seperti ini.
Terima kasih Pak untuk memberikan dedikasi terhadap atlet lokal.
Fasilitas, pendampingan, pelatihan itu karena meningkatkan kualitas SDM dari para atlet Indonesia.
Semoga bisa semakin berkesinambungan, memberikan prestasi.
Terima kasih untuk waktunya, Pak.
Ya, tadi perbincangan dengan Pak Tony Wenas selaku Presiden Direktur dari PT Freeport Indonesia.
Terkait dengan bagaimana keberadaan dari Mimika Sport Complex ini sangat mendukung terhadap peningkatan kualitas atlet-atlet Papua.
Yang tidak hanya berlaga di tingkat
Skala lokal, nasional, tapi juga internasional.
Kita kembali ke Jakarta.